Itu maksa mau ke rumah sakit, mau ngecek Pak Bos. Loh, tunggu, tunggu, tunggu dulu. Kenapa Andin bisa tahu soal Al?
Kan saya sudah titip sama kamu, sama Kiki untuk jangan memberitahu Andin dan juga anak-anak soal hal ini.
Sampai saya benar-benar pasti.
Mbak Andin masih sakit ya, Sa?
Iya, dia masih sakit. Tadi saya ke sana mukanya masih agak pucat gitu sih.
Ya Allah, Mbak Andin, kesian banget.
Dia pasti sedih banget ya udah.
Dari sini aku langsung ke sana.
Ya, aku harus langsung ke rumah Mbak Andin.
Mbak Andin tuh hobi banget ya ngumpulin orang biar kasian sama dia.
Sengaja banget sih cari perhatian.
Kalau gue sih udah gak mempan ya sama akal-akalan dia.
Oh ya Jess, soal proposal untuk perusahaan Nino gimana?
Kamu udah mikirin itu kan?
Elsa, aku tuh sebenarnya masih mencari cara agar kamu tuh gak terobsesi dengan perusahaannya Nino.
Karena aku gak mau kamu tersinggung, Sah.
Mbak, saya mau nyari data pasien dari beberapa tahun yang lalu.
Saya harus tanya ke mana ya?
Untuk keperluan apa ya, Mbak?
Jadi saya nemuin buku catatan harian dari seseorang yang namanya Malika Nursyanti.
Dan beliau itu dulu pasien di sini.
Nah, sekarang beliau sudah meninggal.
Jadi saya mau cari tahu soal penyakitnya yang dulu.
Kalau boleh tahu hubungan kekerabatan Mbak dengan almarhum apa ya?
Saya calon menantunya.
Mbak pasti heran ya kenapa saya mau cari tahu soal ini.
Ini tuh karena calon suami saya yang minta.
Jadi calon suami saya ini anak dari Ibu Malika Nursyanti.
Dia mau tahu soal detail kenapa ibunya bisa sampai meninggal.
Sebentar ya Mbak, saya tanya dengan manajer saya dulu.

Okay.
Aku.

Saya manajer dari Rumah Sakit Kurnia.
Saya sudah dengar semua dari staf saya.
Untuk kedatangan dan maksud Anda ke sini.
Kami tidak bisa memberikan semua informasi soal penyakit klien yang ada di sini, Mbak.
Kecuali ada permintaan dari keluarga yang bertanggung jawab.
Dan ini atas permintaan dari tunangan saya.
Apakah ada surat kuasa dari calon suami Anda untuk keperluan ini?
Aku kan ke sini diem-diem tanpa sepengetahuan Sal.
Permisi sebentar, Pak.
Apakah kami sudah bisa menemui?
Kami sebenarnya memang mau menginformasikan seperti itu.
Tapi ibu lebih dulu menanyakannya.
Saya tahu bagaimana perasaan Ibu dengan yang lainnya.
Namun sayangnya penyintas untuk saat ini belum boleh dikunjungi, Bu.
Karena harus dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tapi sejauh ini kondisi Aldebaran gimana, Pak?
Kondisi beliau sekarang jauh lebih baik.
Pak Aldebaran mengkhawatirkan teman-temannya.
Itu terbukti karena beliau selalu meminta update.
Terkait dengan teman-temannya tersebut.
Sampai saat ini hanya itulah informasi yang bisa kami berikan.
Kami permisi dulu.
Silakan. Makasih, Pak.
Makasih, Pak.
Tante yang sabar ya.
Yang penting sekarang kan kita udah di tempat yang sama-sama Aldebaran.
Paling bentar lagi kita udah bisa ketemu.
Tante tuh pengen berada di samping Al.
Tante ingin mendampingi dia di saat saat seperti ini.
Karena kan kamu tahu sendiri, it's almost 2 years.
Dia pasti mengalami dan juga menjalani hidup yang.
Ya, bahkan saya baru dengar tadi kalau.
Dengan kondisi yang masih seperti ini.
Pak Al masih.
Ya masih memikirkan teman sama penyintasnya.
Itu sesuatu yang luar biasa sih.
Ya, kita semua tahulah Al seperti itu.
Selalu perhatian ke orang lain.
Andin gimana? Udah bisa dihubungi?
Oh, that's right. Aduh, kenapa
Saya lupa ya, aduh ya ampun. Saya.
Saya coba telepon Mirna lagi deh.
Kenapa sih gak manggil dulu?
Gue cuma pengen nanya lo.
Gemoy udah tidur belum?
Iya, Rena masih tidur.
Cuma badannya kok anget.
Aduh, ini kok mama anak sakitnya bisa barengan begini ya?
Ini kali yang dinamain ikatan batin kali ya.
Itulah namanya juga emak sama anak.
Halo, assalamualaikum Bu Bos.
Ada apa, Bu Bos? Ada yang saya harus kerjain atau Bu Bos perlu sesuatu atau apa gitu?
Tapi handphonenya Andin ada di kamar saya.
Gitu loh. Jadi ya nggak diangkat-angkat pantesan karena saya tinggal di kamar.
Andin tadi sempet pingsan, Bu Bos.
Kok bisa? Kenapa?
Jadi tadi Andin tuh maksa mau ke rumah sakit.
Mau ngecek Pak Bos.
Loh, tunggu, tunggu, tunggu dulu. Kenapa Andin bisa tahu soal Al?
Kan saya sudah titip sama kamu, sama Kiki untuk jangan memberitahu Andin dan juga anak-anak soal hal ini.
Sampai saya benar-benar pasti.
Tapi gini, jadi tadi tuh Elsa tiba-tiba datang ke sini.
Ada korban yang selamat dari.
Yang waktu itu gitu loh.
Jadi Andin juga sempat kaget dan sempat pingsan.
Tapi untungnya di sini ada.
Om Surya dan juga Tante Sarah sih yang jagain Andin.
Oh my God, jadi Elsa, Elsa yang.
Duh, tapi untungnya ada Pak Surya sama Bu Sarah kan?
Ya udah gini gini gini. Saya minta tolong sama kamu.
Mungkin untuk saat ini minta tolong Pak Surya sama Bu Sarah untuk menjaga Andin terlebih dahulu ya.
Ya, siap Bu Bos.
Yaudah kalau gitu ini deh saya mau.
Saya sama Sal sama Randy masih di sini. Saya mau.
Ya, mendekatlah ke Al, masuk ke kamarnya Al.
Nanti saya videoin, nanti saya bisa kirim ke kalian semua ya.
Untuk update kondisinya Al.
Nanti tolong titip salam ya Bu Bos dari saya sama Kiki buat Pak Bos.
Ya, insya Allah akan saya sampaikan pasti.
Ya, udah dulu ya Mir ya. Tolong jaga Andin, oke?
Ada-ada aja.
Dan you know what? Yang ngasih tahu soal Al ke Andin adalah Elsa.
Elsa beritahu Andin dengan santainya dan ya itulah, nggak tahu.
Kasihan banget Andin. Ya aku tahu sih pasti dia excited banget kan dapat kabar ini.
Tapi di satu sisi kan dengan kondisi kayak gitu emang harusnya jangan dikasih tau dulu Elsa juga.
Iya, makanya, dan untungnya ada Pak Surya sama Bu Sarah di situ, jadi bisa untuk temporary menjagain Andin.
Ya kalau gitu kita bisa ini nggak sih masuk mendekat ke Al ya?
Mungkin silakan Pak Sal dan Bu Rosa yang masuk, biar saya sampai di sini.
Gitu ya, gak apa-apa ya.
Oke, Ren. Ya, nanti kalau butuh apa-apa kasih tau ya.
Di sini, Tante.
Di sini tadi tante lihat dari sini.
Akhirnya, untuk pertama kalinya, Mama akan memegang tanganmu kembali, Al.
Sampai jumpa lagi.